Jadi sebenarnya publik itu sekarang juga masih bertanya-tanya.
5 tahun sudah Ros menjalani rumah tangga dengan suaminya yang kini bekerja di luar kota.
sudah keren pakai seragam yuk kita foto foto dengan beragam aksesoris yang tersedia
MM-an kalau dikumpul-kumpulin itu nggak bisa dipakai dia sebagai modal.